Kok malah coret-coret buku kakek sih?
Di situ kan ada gambar pahlawan, Boy.
Itu sama aja kita nggak menghargai mereka.
Itu mah orang biasa, bukan pahlawan.
Soalnya nggak pakai baju keren kayak Batman.
Makanya kamu belajar yang benar, ya.
Coret-coret buku Bapak yang ada gambar uangnya.
Itu kan cuman buku, bukan uang beneran.
Dia kan pasti bisa menghargai pahlawan.
Ya, namanya juga anak sekarang.
Beda sama anak zaman dulu, Pak.
Kita mau jalan-jalan ya, Kek?
Ini tuh salah satu contoh kostum pahlawan.
Boy.
Kakek mau menunjukkan sesuatu sama kamu di sana.
Ini gambarnya tuh pada zaman Belanda itu kayak gini nih, Boy.
Ada satu lagi yang mau kakek kasih tahu ke kamu, Boy.
Yang sangat berjasa buat negara kita, Boy.
Jadi kita tuh harus menghargai jasa-jasa mereka, Boy.
Mbak, Mas, ngelihat cucu saya pakai kaos putih, anak kecil.
Ganteng lihat lagi apa ya?
Nah, ini biar muncul semua, Boy. Nah, kan kelihatan kan? Wah, kek. Bisa tuh, kek. Bisa. Wah, aku bisa, kek. Wah.
Bagus Boy itu. Nah, ini kakek nih, kayak kakek bisa. Ah, kamu dari ini hampir jadi nih tuh gambarnya.
Iya. Wah, ini baru cucu kakek nih. Ngapain? Seru amat. Mama, seru nih, Ma. Lagi ngapain sih? Lagi pada ngapain?
Boy itu lagi buat ini loh, belajar tentang pahlawan, ayo. Gini Boy, ya. Tambahin sini dikit. Iya tuh, kasih ini perjelas dikit.
Walaupun pahlawannya mungkin sudah nggak ada, tapi kita harus bisa menghargai jasa.
Jasa mereka. Dan itu sudah menjadi tanggung jawab kita semua.